Pemimpin Front Pembela Islam kembali terjerat hukum.
Kali ini polisi menetapkan status tersangka terkait kerumunan di Petamburan.
Dengan pasal 160 KUHP tentang menghasut masyarakat.
Supaya melakukan perbuatan pidana sehingga terjadi.
Kedaruratan kesehatan di tengah masyarakat.
Lalu apakah penetapan tersangka tidak melalui pemeriksaan adalah sah di mata hukum?
Untuk membahasnya sudah bergabung dengan Heri Firmansyah.
Pakar hukum pidana dari Universitas Tarumanegara.
Selamat siang, Mas Heri. Ya, selamat sore, Bang. Ya, selamat sore ya, sudah sore ternyata. Baik, terima kasih Mas Heri sudah bergabung dengan kita. Mas Heri, masih hangat ini isu hari ini ya, walaupun kita dalam suasana libur weekend begini, tapi ada ada peristiwa yang tadi kita saksikan bahwa Rizik Sihab menyerahkan diri.
Setelah dua kali dilakukan pemanggilan, dianggap tidak kooperatif, bahkan akan dilakukan penangkapan. Tapi
Bagaimana bisa memahami ini?
Apakah kemudian dengan pemeriksaan yang masih berlangsung?
Dengan tahap awal seperti ini, polisi bisa melakukan penahanan, Mas Heri?
Oke, sebelumnya mungkin kalau melihat dari perkembangan kasus ini.
Maka mungkin kita akan menyampaikannya bisa berdebat ini.
Apakah menyerahkan diri ataukah ditangkap.
Ataukah mendatangi untuk mengikuti proses yang semestinya dilakukan.
Kita harus akui juga bahwa tindakan dari penyidik dengan memberikan ketegasan tadi.
Itu juga membuat HRS mendatangi Mabes Polri.
Melalui Polda Metro Jaya dengan ketaatan hukum.
Menurut saya itu dulu poinnya.
Jadi kita menyampaikan pendapat yang tepat begitu untuk proses tersebut.
Kemudian terkait dengan penahanan, memang asas peradilan kita adalah cepat.
Sederhana, dan biaya ringan.
Ini tentunya dipertimbangkan dari setiap tahap pemeriksaan.
Baik di tingkat pemeriksaan kepolisian, kemudian di kejaksaan maupun di pengadilan.
Dengan mempertimbangkan asas itu tentunya perlu kepastian hukum terhadap seseorang.
Apalagi kalau memang dia ditetapkan sebagai tersangka.
Sehingga akan lebih baik secepatnya kemudian ditentukan apakah memang ditahan atau tidak.
Karena bagaimanapun tadi kita kembali kepada tujuan hukum yang tidak hanya bicara tentang keadilan.
Dan juga bicara tentang kemanfaatan, tapi juga kepastian hukum bagi status tersangka seseorang.
Umumnya itu biasa penetapan itu tidak terlalu lama.
Mungkin saja itu 1 x 24 jam sudah akan ditentukan secara resmi oleh pihak kepolisian.
Terkait dengan pemeriksaan yang sedang berlangsung.
Karena saat ini kita belum mengetahui apa hasil.
Hasil pemeriksaannya, tentunya kita menghormati jalannya proses dari penyidikan yang masih berlangsung.
Dengan mendengarkan keterangan atau informasi dari HRS.
Oke Mas Heri, artinya seyogyanya begitu ya.
Pada umumnya dalam waktu 1 x 24 jam sudah bisa ditentukan statusnya apakah kemudian bisa ditahan atau tidak.
Walaupun kemudian balik lagi kepada kondisi objektivitas dan subjektivitas dari penyidik.
Meski ada tiga pasal nih yang tadi teman teman di lapangan melaporkan yang disangkakan.
Ini bagaimana memahaminya?
Ya, tentunya tadi memang 1 kali 24 jam sebenarnya harus saya sampaikan biasanya dalam kondisi tertangkap tangan.
Tapi kembali ke kepastian hukum untuk status beliau tentunya kan perlu untuk disampaikan ke publik juga.
Apakah memang akhirnya setelah mendengarkan keterangan dirasa cukup kemudian dilepaskan?
Atau tadi mendasarkan pada ketentuan pasal 21 KUHP.
Dengan mendasarkan alasan subjektif dan objektif.
Dengan objektif itu biasanya mendasarkan pada ancaman hukuman terkait perbuatan yang dilakukan.
Dalam konteks ini tentunya pidana.
Terkait dengan pertanyaan tadi, tiga pasal.
Ada pasal 93 tentang Undang-Undang Kekarantinaan.
Kemudian pasal 160 dan 216 KUHP.
Tentunya polisi dalam hal ini pihak penyidik tidak sembarangan.
Untuk kemudian menentukan.
Pasal pasal yang diduga dilanggar oleh pihak yang kemudian ditetapkan menjadi tersangka.
Karena bagaimanapun proses hukum ini kan bukan hanya menarik atensi publik.
Tapi semangat dari kerja polisi adalah transparan dan harus profesional.
Hal itu kemarin sudah saya singgung juga.
Berkali-kali disampaikan oleh Pak Kabareskrim.
Bahwa penetapan ini melalui juga gelar perkara.
Kadiv Humas Polri juga menyampaikan.
Demikian Pak Argo Yuwono.
Beliau sampaikan berkali-kali ini sudah melewati proses gelar perkara pada tanggal 7 Desember.
Nah, yang memang dirasa belum clear bagi publik adalah.
Karena mungkin HRS pada saat tersebut tidak berkenan hadir atau berhalangan hadir.
Sehingga akhirnya cuma diutus adalah kuasa hukumnya.
Sehingga proses-proses semacam ini kemudian menjadi perdebatan publik.
Apakah dengan demikian
Penetapan tersangkanya menjadi sah atau tidak.
Nah, ini kan yang menjadi perdebatan publik di situ.
Karena orang yang bersangkutan dirasa belum didengarkan keterangannya.
Dalam konteks ini yang setelah hari ini kehadirannya Pak HRS.
Tentunya polisi semakin bisa melengkapi hal hal yang kemudian menjadi tujuan dari penyidikan terhadap dugaan tindak pidana tadi.
Terkait dengan pasal berlapis tadi itu.
Biasanya dilakukan oleh pihak kepolisian.
Tentunya bukan berarti menjadikan pasal keranjang sampah begitu ya.
Jadi semua perbuatan kemudian dicari-carikan.
Karena proses penyidikan ini adalah sudah jelas tindak pidana.
Tinggal menemukan siapa tersangkanya dengan kemudian mengumpulkan bukti dan saksi.
Ya, kenapa saya bertanya begitu?
Karena beberapa waktu lalu pada saat saksi yang lain diperiksa.
Hanya memang hanya satu pasal saja soal kekarantinaan kesehatan yang disangkakan begitu.
Seperti Gubernur Anies Baswedan waktu itu.
Sehingga kemudian ini masih menjadi perdebatan di publik.
Apa kemudian pasal yang bisa dijerat oleh Rizik Sihab sendiri, Mas Heri?
Artinya juga kemudian proses pra peradilan juga berpotensi bisa dilakukan oleh si tersangka.
Ya, pra peradilan itu secara konstitusional memang diatur oleh undang-undang.
Sesuai ketentuan KUHAP.
Pasal 77 sampai 83 KUHP.
Obyek pra peradilan itu terkait dengan sah tidaknya penangkapan, penahanan.
Ini yang kemudian difokuskan juga oleh mungkin nanti teman teman kuasa hukum.
Atau penetapan tersangka.
Nah, ini adalah kategori baru dalam objek perluasan pra peradilan.
Nah, ini tentunya menjadi domain yang difokuskan betul oleh tim kuasa hukum.
Agar bisa berargumentasi.
Bahwa.
Penetapan tersangka HRS misalnya tidak sah.
Berdasarkan fakta fakta atau data data hukum yang mereka punya.
Jadi ini sah-sah saja sebenarnya.
Karena dalam konteks hukum itu ada istilah actori incumbit onus probandi.
Siapa yang mendalilkan maka dia harus membuktikan juga.
Nah, tentunya dalam konteks penetapan tersangka yang tidak sah ini,
Si pihak yang ditetapkan tersangka akan membuktikan.
Lebih kepada pihak yang menetapkan tersangka.
Bahwa penetapan tersangka ini dianggap.
Sebagai sesuatu yang tidak sah tadi.
Jadi hal itu bisa dilakukan sebagai satu langkah atau upaya hukum.
Bagi HRS, aku pihak yang ditetapkan tersangka.
Ataupun tim kuasa hukumnya.
Artinya masih ada proses hukum yang harus dijalani.
Untuk menentukan bagaimana kemudian hasil penyidik.
Untuk memeriksa Rizik Sihab hari ini.
Yang sudah saat ini berada di Polda Metro Jaya.
Terima kasih Mas Heri untuk waktunya sore.